Kasus dugaan perdagangan 4 balita asal Malaysia terungkap setelah laporan warga.
Yang mencurigai adanya aktivitas di rumah R di Desa Pajalele.
Kecamatan Lembang, Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Warga kerap melihat keberadaan anak-anak kecil dengan paras tidak seperti wajah anak Indonesia pada umumnya.
Dari informasi ini, polisi kemudian meminta keterangan dua asisten rumah tangga.
Dan pemilik rumah pada Rabu siang.
Polisi juga menemukan 4 balita yang diketahui berasal dari Malaysia.
Berdasarkan pengakuan R, keempat balita tersebut merupakan anak-anak terlantar di Malaysia yang kemudian diadopsi.
Namun hingga Jumat siang, R tidak bisa menunjukkan bukti dokumen adopsi.
Pengakuan dari laki-laki berinisial R, dia mendapatkan bayi keempat itu terlantar. Ya, ini kan nggak masuk akal. Tentunya sama dengan di Indonesia. Kalau di Indonesia ada anak terlantar, bayi terlantar, itu ada dinas sosial. Kalau kita mau mengadopsi ataupun mengangkat anak.
Tentunya itu kan ada perlengkapan sarana prasarana administrasi yang harus dilengkapi.
Sementara ini laki-laki berinisial R belum bisa menunjukkan untuk legalitas dia mengadopsi daripada keempat anak tersebut.
Untuk kelancaran penyelidikan, Polres Pinrang bekerja sama dengan kantor imigrasi Kota Parepare.
Akan mengecek dokumen keimigrasian R beserta keempat balita.
Kasus pun masih dalam penyelidikan.
Sementara R masih berstatus sebagai saksi.